Dan selanjutnya kita tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri yang sudah berada di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Selamat pagi Nabila, bagaimanakah kondisi terkini di sana?
Selamat pagi, Freddy. Saat ini dari Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Sudah tiba pasangan calon bakal calon presiden dan juga bakal calon wakil presiden Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Keduanya tiba bersamaan pada sekitar pukul 7.05 waktu Indonesia Barat.
Baik Ganjar maupun Mahfud berangkat dari kediamannya masing-masing, Freddy, di Jakarta dan tiba bersamaan di RSPAD sekitar pukul 7.
Saat ini bisa dilihat kondisi terkini di RSPAD Gatot Subroto.
Baik Ganjar maupun Mahfud.
Sudah masuk ke dalam rumah sakit.
Kami awak media juga masih menunggu karena memang belum ada keterangan pers seperti itu baik dari Ganjar maupun Mahfud setibanya di RSPAD Gatot Subroto.
Namun tadi sebelum menuju ke RSPAD, bakal calon wakil presiden Mahfud MD sempat memberikan keterangan pers kepada awak media di depan kediamannya yang berada di Jalan Denpasar, Jakarta Selatan.
Mahfud MD mengaku siap untuk menjalani tes kesehatan pada pagi hari ini.
Tidak ada persiapan khusus baik dari Mahfud MD maupun dari Ganjar Pranowo karena memang keduanya siap dan sebelumnya pun sudah melaksanakan tes kesehatan secara mandiri sebagai salah satu syarat mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum beberapa waktu lalu.
Diketahui Ganjar dan juga Mahfud mendeklarasikan dirinya sebagai pasangan calon yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Kemudian dari Hanura, Perindo dan juga P3.
Pada 18 Oktober lalu atau satu hari sebelum pendaftaran di Komisi Pemilihan Umum pada tanggal 19 Oktober.
Saat ini keduanya akan menjalani pemeriksaan kesehatan yang diperkirakan akan berlangsung cukup lama, Freddy, yakni 8 hingga 10 jam.
Karena ini pemeriksaan yang berlangsung secara menyeluruh.
Seluruhnya diperiksa, tidak hanya kesehatan jasmani namun juga kesehatan rohani dari pasangan calon ini akan diperiksa oleh tim dokter yang bertugas di RSPAD Gatot.
Dari data yang kami himpun, ada sekitar 50 dokter baik yang langsung terlibat maupun dalam kepanitiaan yang akan memeriksa kesehatan Ganjar dan juga Mahfud pada hari ini.
Ganjar dan juga Mahfud merupakan pasangan calon kedua yang menjalani pemeriksaan kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Setelah sebelumnya pada Sabtu 21 Oktober kemarin sudah ada pasangan calon Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar yang terlebih dahulu menjalani rangkaian tes kesehatan yang sama. Ini dijelaskan oleh Kepala RSPAD Gatot Subroto, Letjen
TNI Albertus Budi Sulistia, ini pemeriksaan akan berlangsung sekitar 8 sampai 10 jam tergantung dari pasien dalam mengikuti aturan ataupun rangkaian kesehatan, pemeriksaan kesehatan yang sudah ada.
Kalau kita lihat, kami juga masih menunggu bagaimana kemudian dari Ganjar dan juga dari Mahfud.
Dari pasangan calon ini akan kemudian menyapa para rekan-rekan media sebelum memulai rangkaian tes kesehatan yang ada pada pagi hari ini.
Tampak sudah Ganjar Pranowo keluar bersama dengan Mahfud MD juga di depan RSPAD Gatot Subroto sudah mengenakan pakaian yang menunjang pemeriksaan pada pagi hari ini.
Lihat Freddy dan juga rekan-rekan, Ganjar dan juga Mahfud menyapa di depan RSPAD Gatot Subroto.
Oke, keduanya kemudian dari pantauan kami sudah kembali masuk, Freddy, ke dalam rumah sakit untuk memulai rangkaian pemeriksaan kesehatan yang akan berlangsung hingga sore hari nanti. Ini dijadwalkan sampai sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Untuk melakukan pemeriksaan kesehatan.
Selamat kembali bertugas, Nabila Putri.